Seorang wanita asal Jember, Jawa Timur yang bekerja sebagai pembantu rumah tangga di Qatar dilaporkan hilang.
Ia tidak bisa dihubungi dalam 8 bulan terakhir.
Suryati, warga Kecamatan Tempurejo, Jember, diberangkatkan ke Qatar pada Januari 2014 oleh penyalur tenaga kerja Indonesia.
PT Ivan Margatama, Jakarta, dan penyalur tenaga kerja di Riyadh, Arab Saudi.
Dia bekerja sebagai pembantu rumah tangga untuk seseorang bernama Najib Ketam.
Sebelum hilang kontak, Suryati rajin menghubungi suami dan kedua anaknya dan mengirim uang setiap bulan.
Namun sejak September 2015, Suryati tidak pernah lagi menghubungi keluarganya.
Suami terkena serangan jantung dan meninggal dunia beberapa hari lalu.
Keluarga berusaha menghubungi majikan Suryati.
Namun ia hanya sekali menjawab melalui pesan singkat bahwa Suryati.
Saat ini berada di penjara.
Tidak jelas apa penyebabnya.
Lewat pesan singkat itu juga,
Sang majikan menyatakan tidak akan membayar gaji dan tiket pesawat Suryati.
Kalau sesuai dengan kontrak kerja yang ditandatangani.
Mestinya tanggal 14 Januari 2016 beliaunya sudah ada di rumah.
Namun sejak mau berakhirnya kontrak.
Dari bulan September 2015 yang lalu.
Sampai detik ini tidak ada kontak.
Bahkan kabar pun juga tidak ada keberadaannya di mana.
Keluarga sudah melayangkan surat pengaduan.
Ke Badan Nasional Penempatan dan Perlindungan Tenaga Kerja Indonesia.
Keluarga berharap Suryati segera ditemukan.
Dan bisa pulang ke kampung halaman.
Karena kontrak kerjanya sudah berakhir pada awal tahun ini.
Berangkatnya itu Januari.
2014 dan masa kontrak habisnya itu harusnya Januari 2016 sudah kembali.
Ternyata yang bersangkutan belum kembali.
Sehingga dari pihak keluarga anaknya menanyakan ke majikannya.
Dengan jawaban bermasalah ibunya karena ditahan di sana.
Tapi secara jelasnya juga belum tahu.
Kepolisian Sektor Tempurejo, Jember,
Kini berkoordinasi dengan Dinas Tenaga Kerja Jember dan BNP 2 TKI.
Di Jakarta untuk membantu keluarga mengupayakan kepulangan Suryati.
Syaiful Kusmandani.